Kejaksaan Agung menetapkan suami selebritas Sandra Dewi, Harvey Moeis,
Sebagai tersangka dugaan kasus korupsi tata kelola komoditas timah.
Di wilayah izin usaha penambangan PT Timah Terbuka tahun 2015.
Tersangka Harvey Moeis berperan mengakomodasi pertambangan liar PT Timah Terbuka.
Dalam hal ini, Direktur Utama PT Timah dan Direktur Keuangan PT Timah.
Terlebih dahulu ditetapkan sebagai tersangka.
Satu dari enam orang saksi tersebut setelah dilakukan pemeriksaan secara intensif.
Tim penyidik memandang telah cukup alat bukti.
Sehingga yang bersangkutan kita tingkatkan statusnya sebagai tersangka.
Yaitu Saudara HM selaku perpanjangan tangan dari PT RBT.
Hanya 15 tersangka dalam kasus ini.
Nama lain yang ikut terseret dalam kasus ini adalah
Crazy Rich Pantai Indah Kapuk, Helena Lim.
Helena Lim terlebih dulu ditetapkan jadi tersangka oleh Kejaksaan Agung dalam kasus yang sama.
Namun, peran Helena Lim berbeda dengan suami Sandra Dewi.
Selaku manajer PT QSE diduga kuat telah memberikan bantuan.
Mengelola hasil tindak pidana kerjasama penyewaan peralatan processing peleburan timah.
Sebelumnya, penyidik juga sudah menyita sejumlah barang bukti dari kediaman Helena Lim.
Di antaranya uang 10 miliar rupiah dan 2 juta dolar Singapura atau setara 23 miliar rupiah.
Akibat kasus ini, negara mengalami kerugian yang diperkirakan mencapai 271 triliun rupiah. Tim Liputan Kompas.
Ada yang menjadi sorotan, yakni kerugian negara yang kemudian diperkirakan ini sangat besar.
Yang mencapai 271 triliun rupiah.
Lalu seberapa besar potensi korupsi dari sektor tambang?
Dan dalam kasus ini, apakah juga bisa berkembang dalam kasus tindak pidana pencucian uang atau pidana lainnya?
Pagi ini, saudara, kita akan bahas bersama dengan sejumlah narasumber.
Sudah ada di antaranya ada pakar tindak pidana pencucian uang Yenti Garnasih.
Ya, ini kan kita mengejutkan sekali ya, Mbak Yenti ya.
Sebenarnya korupsi timahnya mungkin tidak terlalu disorot.
Tapi kemudian siapa tersangkanya ini ya?
Yang kemudian disorot salah satunya adalah konglomerat asal Pantai Indah Kapuk.
Ada Helena Lim dan kemudian juga ada suami dari selebritas Sandra Dewi, yakni Harvey Moeis.
Anda melihat ini patut kemudian dikembangkan adanya dugaan tindak pidana pencucian uang?
Oh ya, pasti. Ini pasti ya.
Maka tadi kan disebutkan 16 ya, 16 tersangka, itu baru korupsinya saja.
Saya kira kalau nanti dikaitkan dengan TPPU nya harus.
Dengan TPPU-nya karena ini kejadian kan 2015.
Ada beberapa yang baru masuk 2018 yang terakhir kemarin suaminya siapa itu?
Sandra Dewi itu kan 2018 gitu kan ya.
Nah, artinya 2015 sampai dengan sekarang ini kan uang sudah.
Mengalir ke mana-mana yang 271 triliun itu.
Nah, itu dikejarnya pakai TPPU dan itu nanti bisa menghasilkan mungkin dua kali lipat tersangka yang ada sekarang ini.
Dua kali lipat potensi tersangka tambahan. Ya bisa jadi, itu kan Sangat.
Bisa jadi 3 kali lipat juga kan gini, nanti kan itu mengalir ya.
Misalnya Helena Lim, kan akhirnya suaminya juga kena kan?
Ya kan, karena juga mungkin menikmati.
Nah, ini juga yang Mohtar ini ya, yang suaminya Sandra Dewi.
Kita juga harus lihat istrinya ini menerima, menikmati, difasilitasi.
Tidak hidupnya dengan hasil kejahatan yang diterima oleh suaminya itu.
Jadi semua begitu, belum lagi nanti kalau menyimpan di beberapa tempat.
Misalnya kan kalau nggak salah ini uangnya kan masuk ke.
Karena ini sudah TBK, ada di pasar modal.
Ini kan akan berpotensi banyak sekali bahkan korban korban yang dirugikan.
Nanti ini Kejaksaan Agung juga harus hati-hati.
Jangan main sita kepada orang-orang yang
Orang-orang kan tidak sangka ya bahwa TBK ini.
PT Timah Tbk ini yang jelas-jelas punya BUMN dan sangat.
Sangat apa ya, sangat mempunyai nama lah waktu itu ya.
Itu kemudian orang beli saham-sahamnya.
Nah, ini bagaimana korban-korban ini negara akan melindungi mereka?
Mereka yang sudah terlanjur membeli saham saham itu.
Nah, ternyata kan tidak mungkin kembali karena 271 triliun itu sudah hilang.
Ini harus di cover nantinya.
Jadi negara dalam hal ini juga ini memang menjadi kewajiban negara.
Mengapa PT Timah yang di Bangka Belitung ini.
Yang kemudian itu kan sebenarnya resmi, tapi kemudian mereka membuat.
Apa ya, kong kali kong lah, kong kali kong untuk bikin kerjasama dengan orang-orang tertentu.
Direkturnya dengan orang-orang tertentu, menjanjikan processing untuk biji timah.
Kemudian juga ada smelter-smelter, ada penyewaan-penyewaan dan.
Uang-uang itu dari penyewaan dan biji timah itu masuk ke kantong pribadi.
Baik direktur maupun pejabat lain dari sana atau orang orang tertentu.
Nah, ini kan artinya pengawasannya bagaimana, karena di dalam PT Timah itu.
Wilayah PT Timah ini ternyata dilakukan penambangan liar.
Yang berarti hasil penambangan itu tidak masuk negara.
Nah, akhirnya negara bobol lah 271 triliun.
Ini kan kita kok sedih ya, beberapa ya waktu itu.
emas yang dengan Kementerian Keuangan 379 triliun, sekarang ini 271 triliun.
Sementara masyarakat tidak punya sembako gitu ya, kok apa ya rasanya itu.
Apakah memang kurang pengawasannya, miris sekali, apakah kurang pengawasannya?
Ataukah memang ada pembiaran? Karena kalau pembiaran ini kenapa bisa dibiarkan sekian.
Tahun dari 2015 ke 2022, Mbak Yenti.
Betul, itu kan penambangan liar itu kan bisa dilihat dengan mata.
Dan tidak mungkin sendiri, banyak orang.
Apakah hanya orang orang ini saja yang kemudian leluasa bertahun tahun?
Kemudian membuat melakukan kejahatan di lapangan timah ya, penambangan timah.
Dan sampai tidak ketahuan ini siapa yang melindungi?
Pasti ada orang-orang kuat yang melindungi siapa. Nah, ini juga belum.
Maksud Anda menduga kemudian ada backing-backing yang sampai harus 8 tahun ini tidak terendus begitu ya?
Rasanya tidak mungkin tidak ketahuan.
Jadi ini Kejaksaan Agung sudah sangat profesional dan punya pengalaman banyak berkaitan dengan kejahatan-kejahatan.
Misalnya kejahatan yang waktu membuka lahan ya, lahan hutan yang sedemikian rupa, kelihatan dan sebagainya.
Tetapi kok tidak ada yang melihat gitu ya. Waktu itu kan ada penyerobotan tanah negara lah.
Ya, itu banyak sekali ya, itu juga triliunan itu.
Sekian tahun dan kasat mata, kenapa sampai tidak ada?
Apakah memang sistem negara ini sudah tidak ada pengawasannya?
Ataukah pengawas-pengawas itu malah justru kong kali kong supaya orang orang yang ketahuan curang ini.
ataukah pengawasan negara ini malah justru kong kali kong supaya orang orang yang ketahuan curang ini ketahuan lancung untuk menghabisi
Yang harusnya masuk ke negara ini malah memang dilindungi.
Jadi kita juga harus evaluasi juga terhadap pengawasan-pengawasan.
Oke, Mbak Yanti, kami akan hadirkan juga kepada Kompas TV, pemirsa Kompas TV.
Ini Kejaksaan Agung kemudian menjelaskan ya peran Harvey Moeis mewakili PT RBT.
Yang kemudian menghubungi Dirut PT Timah Tbk Mochtar Riza Pahlevi.
Tak berani untuk mengakomodir kegiatan pertambangan liar di wilayah izin usaha pertambangan PT Timah.
Kita simak dulu, Saudara, setelah sepakat Harvey ini menghubungi perusahaan smelter PT SIP.
Kalau kita lihat bersama, saudara, ada juga CV VIP, kemudian juga ada PT SPS dan juga PT TIN.
Nah, kemudian Harvey ini meminta perusahaan smelter untuk menyisihkan sebagian keuntungan kepada dirinya dengan kedok.
Dana pertanggungjawaban sosial atau yang biasa kita kenal dengan dana CSR begitu ya.
Nah, penyerahan dana tersebut kemudian difasilitasi oleh tersangka Helena Lim yang di media sosial ini kita kenal dengan sebutan Crazy Rich Pantai Indah Kapuk.
Dalam kasus dugaan korupsi PT Timah tersebut, Kejaksaan Agung menyebut kerugian negara ini ada 271 triliun rupiah.
Nah, ini kalau kita lihat Mbak Yenti, tadi kita lihat ada nama Harvey Moeis, kemudian ada Helena Lim.
Keuntungan dari korupsi tersebut ini bisa dikatakan disisihkan.
Dengan kedok dana pertanggungjawaban sosial atau CSR.
Ini modus yang sering kali dilakukan dalam TPPU. Penjelasannya seperti apa, Mbak Yenti?
Ini kali ini CSR ya, tapi banyak sekali modus-modusnya.
Jadi untuk mengamankan bahwa mereka mengeluarkan dana-dana seolah-olah kalau CSR seakan ada dana dari perusahaan itu yang memang sudah diberikan untuk kegiatan CSR itu ya.
Tapi harus dilihat dong CSR-nya bentuknya apa, itu bagaimana, siapa pula.
Kalau nggak salah ini juga mereka membuat perusahaan-perusahaan boneka cangkang-cangkang.
Perusahaan cangkang ini, perusahaan boneka ini, kita juga lihat apakah memang ada izinnya ataukah izinnya itu diada-adakan, ada pemalsuan.
Pemalsuan itu memang ada tapi dipalsukan punya orang dianggap.
Ini harus sebetulnya apa pun modusnya itu harus dibongkar oleh Kejaksaan Agung.
Kalau ada PT yang cangkang-cangkang ini kan ini pasti ada pemalsuan.
Ternyata PT itu tidak ada sebagai anak perusahaan atau memang PT yang dibuat seolah olah anak perusahaannya.
Ini adalah untuk mereka itu lebih banyak menggunakan kegiatan korupsinya.
Dan untuk menampung hasil TPPU-nya.
Jadi ini akan banyak sekali kalau memang Kejaksaan Agung kali ini akan lebih serius ya.
Saya kira Kejaksaan Agung kan sudah pengalaman banyak lah.
Asabri, kemudian Jiwasraya, dan ada beberapa ya.
Waktu itu yang kelapa sawit dan sebagainya itu yang besar besar sekali dan mereka bisa buka.
Tapi memang belum optimal.
Masih ada beberapa yang dibiarkan.
Padahal itu harusnya dibuka untuk evaluasi ke depannya.
Siapa-siapa saja sih dan bagaimana modusnya.
Modus ini sebetulnya CSR dan sebagainya bukan modus yang sulit untuk Kejaksaan Agung.
Dan kebetulan dua kasus besar atau beberapa, tiga atau empat kasus besar itu saya juga terlibat.
Terlibat dalam bedah perkaranya.
Terlibat di dalam memberikan BAP-nya.
Termasuk juga ketika nanti ada, ini harus hati-hati, ada pihak ketiga yang beretikat baik.
Yang kemudian menjadi korban dari penyitaan.
Nah, ini jangan sampai merugikan juga.
Karena sudah jelas-jelas masuk ke pasar modal.
Negara tidak terlalu serius memikirkan bahwa apa sih dampaknya kalau pembiaran kejahatan seperti ini berlama-lama.
Dan semakin sulit uang 271 triliun itu bisa dikembalikan ke negara.
Harus segera bikin Asset Recovery Act itu.
Harus segera supaya dari sejak awal ini kita langsung melihat aset aset yang tidak jelas ini.
Langsung. Berarti ada kemudian yang harus juga dilakukan adalah sita aset begitu?
Sita asetnya nanti makanya kalau ada Asset Recovery Act, ada sita aset yang bukan sita karena kasusnya.
Tetapi misalnya ada dicurigai ada satu pabrik atau hotel atau apa yang berkaitan, kemungkinan berkaitan dengan orang-orang ini.
Maka langsung kita membuat suatu pengadilan gugatan atau permohonan kepada pengadilan negeri.
Yang memohon adalah penyidik atau kejaksaan untuk melawan barang tersebut.
Apakah barang tersebut memang betul-betul hasil kejahatan atau bukan tanpa ada orangnya.
Ini juga ada beberapa pintu yang untuk cepat cepat menyelamatkan aset aset.
Sekarang kan gini kan pasal yang sudah siapkan kan pasal 2, pasal 3, pasal 11.
Tindak pidana korupsi junto pasal 18 untuk pengembalian harta kekayaan ya, uang pengganti.
Karena apa? Kalau hanya dengan korupsi saja mereka menyembunyikan uangnya.
Atau menyumbangkan asetnya 21 triliun dalam berapa tahunnya.
Tahun, 7 tahun itu udah itu sebesar sekali gitu ya.
Dan itu belum tentu dibagi beberapa orang.
Bisa jadi hanya beberapa orang saja.
Artinya apa? Beberapa orang ini kan akan sangat diuntungkan.
Nah, ini kita sekarang juga memerlukan dukungan sosial ya, dukungan masyarakat.
Masyarakat jangan hanya terlena, apalagi yang netizen yang ada di
Kita ini, kita ini. Di media sosial begitu ya, yang tiba-tiba. Betul, kita ini seolah-olah.
Semua yang di media sosial itu mesti benar.
Dan kita tuh kagum, oh ada orang kayanya seperti ini.
Ya oke, masyarakat boleh saja, kita juga boleh saja terkait.
Tapi sumbernya dari mana itulah yang Tapi.
Harus dengan mekanismenya harus membentuk satu komunitas formal.
Yang mendeteksi kecurigaan-kecurigaan yang timbul.
Dia mendapatkan apa ya, mendapatkan satu Spotlight begitu ya.
Spotlight dari ini, kemudian dia diagung-agungkan selama ini.
Tetapi ternyata dia mengambil uang rakyat.
Gitu. Jadi marah dong masyarakat kalau begitu.
Enak aja mereka seenak-enaknya gitu ya.
Dengan penampilan atau dengan privilege privilege selama ini.
Bagaimana tanggung jawab negara terhadap kekecewaan rakyat?
Yang seolah-olah kita tuh dikecoh, kita dianggap bodoh oleh mereka itu.
Mbak Yenti, kita juga akan bersama salah satu narasumber kita.
Ada Kepala Divisi Hukum Jaringan Advokasi Tambang atau Jatam,
Selamat pagi, Assalamualaikum Mas Jamil.
Ya, Mas Jamil, ini kan kemudian disorot sekali ya.
Dugaan korupsi timah tidak main-main.
Ada kerugian negara, dalam hal ini adalah kerugian ekologis 271 triliun rupiah.
Tidak main-main, fantastis sekali jumlahnya.
Kemudian juga melibatkan ada 16 orang yang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Salah satunya adalah konglomerat Pantai Indah Kapuk, ada Helena Lim.
Kemudian ada suami dari Sandra Dewi, selebritas.
Ada Harvey Moeis. Respon Anda dulu seperti apa?
Ya, yang pertama saya kira model-model begini bukan hal yang baru ya.
Ini saya kira tindakan yang berulang dan pola yang terjadi di PT Timah itu.
Kalau berdasarkan studi kami di Jatam bahwa itu salah satu pola yang kami temukan memang di lapangan.
Tidak hanya timah sebetulnya, tambang-tambang lain juga.
Polanya adalah ada tambang yang beroperasi secara ilegal di atas konsesi legal tuh.
Nah, hanya saja biasanya ada dua pola.
Ada yang dengan sepengetahuan si pemilik konsesi, ada yang tanpa sepengetahuan pemilik konsesi.
Kebetulan saja saya kira PT Timah ini menarik.
Dia dengan persetujuan pemilik konsesi, dan PT Timah ini juga adalah
Maksud saya yang ingin saya sampaikan adalah PT Timah tampil sebagai wajah.
Sebuah perusahaan milik negara, BUMN yang ternyata hampir tidak ada bedanya dengan swasta. BUMN.
Daya rusak yang ditimbulkan bahkan hingga korupsi ya. Saya kira itu dulu.
Mas Jamil, ini kalau kita melihat ya, mengapa kemudian praktik-praktik atau modus-modus semacam ini
Dan ini dari 2015 sampai 2000.
Baru terendus sekarang. Anda melihatnya ada pembiaran atau bagaimana ini?
Ya, seperti yang kami temukan ya, di mana-mana dalam proses penambangan yang melanggar hukum.
Yang pertama, biasanya menghindari aparat, lalu yang kedua bekerja sama dengan aparat.
Atau pihak-pihak yang punya kuasa tuh.
Nah, yang bekerja sama dengan aparat.
Ini tentu akan memakan waktu yang lama untuk dibongkar.
Kenapa? Karena celah-celah atau ruang-ruang untuk terendus ketahuan itu terjadi manipulasi sedemikian rupa.
Sehingga membuatnya sulit untuk dideteksi.
Bahkan ya kalau kita cek di tempat-tempat lain misalnya, di Antam kan hampir sama pola ini.
Tambang ilegal beroperasi di atas konsesi legal, BUMN juga tuh.
Kenapa? Ada istilah di sana dokumen terbang.
Atau pinjam dokumen lah dari perusahaan yang legal.
Atau menggunakan dokumen-dokumen palsu.
Dan itu yang terjadi di PT Timah, jadi sulit memang.
Kenapa? Karena banyak pihak yang terlibat.
Nah, kami duga yang sekarang jadi tersangka itu mereka masih pada level operator.
Level operator saja, belum kepada aktor intelektual, begitu maksud Anda?
Kenapa kami intens ya terhubung dengan warga di sana di wilayah PT Timah itu.
Ada hal-hal yang di lapangan ya cukup familiar.
Misalnya punya ini tambang punya bapak ini, bertabur bintang dan sebagainya.
Sehingga itu penting untuk diperiksa sampai ke sana.
Bahwa pemilik sesungguhnya itu juga kena gitu.
Jadi Anda menyebut kalau 16 orang tersangka yang sudah ditetapkan oleh Kejaksaan Agung ini dalam tanda kutip hanya operator, inilah kemudian menjadi tantangan tersendiri dari Kejaksaan Agung.
Bisa nggak kemudian ini bisa apa ya mendapatkan sebenarnya aktor intelektualnya siapa sebenarnya?
Jangan dijawab dulu Mas Jamil dan juga Mbak Yenti.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Sapa Indonesia Pagi.
Saudara masih membahas soal bagaimana korupsi timah begitu yang melibatkan ada 16 orang yang sudah ditetapkan menjadi tersangka.
Yang kemudian menjadi sorotan kita semua adalah konglomerat dari Pantai Indah Kapuk itu PIK, yakni Helena Lim.
Kemudian juga ada suami dari selebritas Sandra Dewi, Harvey Moeis, yang kemudian juga terlibat dalam kasus ini.
Mas Jamil, ini kan tadi Anda menyebut sebenarnya 16 ini levelnya operator begitu ya.
Nah, sebenarnya kalau kita lihat aktor intelektualnya ini seperti apa?
Apakah nanti juga akan selanjutnya dikembangkan atau seperti apa nanti Kejaksaan Agung Anda melihatnya?
Ya, saya kira di sinilah sebenarnya ya beban dan tugas mulia yang berat bagi Kejaksaan Agung harus membongkar.
Sampai kepada yang biasa kita sebut itu dalam sebuah bisnis ya, beneficial owner-nya.
Dan biasanya memang pola-pola yang mereka gunakan bahkan itu nama mereka hampir tidak pernah muncul dalam suatu model usaha ya.
Baik yang legal maupun yang ilegal atau yang abu-abu tuh yang bercampur.
Dan biasanya ya mereka itu cenderung memang
Menggunakan nama-nama yang dalam tanda kutip ya, penghasilannya tidak punya batas maksimal.
Yang hampir sulit sekali diaudit.
Kalau dalam studi kami di Jateng ada dua yang biasa melakukan itu.
Yang kedua adalah artis, karena keduanya hampir tidak punya batas penghasilan.
Itu yang kemudian menjadi salah satu bisa dikatakan strategi juga untuk mereka begitu?
Kalau di Blok Mandiodo kan lawyer itu.
Kalau di PT Timah ternyata public figure ya.
Mas Jamil, Anda berarti kalau saya lihat begitu ya, kalau misalkan ini masih permukaan saja begitu.
Seperti gunung es yang tidak terlihat ternyata di dalamnya.
Bisa saja ada potensi kerugian negara yang lebih dahsyat dari yang sudah di apa ya?
Diumumkan oleh Kejaksaan Agung dari 271 triliun rupiah.
Karena juga kan kami juga pelajari itu.
Metode kemudian angka 271 triliun itu muncul ya.
Saya pelajari peraturan yang dipakai tuh untuk menghitung itu.
Dan sebetulnya itu sangat dibutuhkan lagi adalah pembuktian secara saintifik.
Karena setidaknya ada dua kasus yang kami periksa.
Perhitungan fantastis luar biasa begitu.
Duta Palma dan yang dulu kalau kita masih ingat tim tambang juga ya yang menyeret Nur Alam.
Keduanya hasil perhitungannya fantastis.
Tapi kemudian di ujungnya hasilnya adalah cukup mengecewakan ya.
Karena saya kira beban pembuktian saintifik para lawyer ini kan juga tentu ya dalam mendalilkan kerugian negara ketika membela kliennya itu.
Salah satunya adalah dalam konteks kerugian negara tadi kan.
Bahkan kerugian negara dalam satu kasus itu.
Total keuntungan malah itu yang rumit.
Apalagi yang selanjutnya adalah kalau kita bicara konteks kerugian negara.
Itu seperti yang pernah saya sampaikan di salah satu media bahwa
Kerugian negara ini ketika bicara dihubungkan dengan kerusakan lingkungan tanpa bukti scientific evidence itu sulit sekali.
Karena metodologi untuk menghitung kerugian negara sampai dia dinyatakan sebagai sebuah kerugian negara.
Harus ada kerugian dari dompet negara kan.
Kita masih secara regulasi ya.
Masih terbatas sampai di situ.
Sehingga hal hal yang luar biasa yang dikerjakan sekarang dengan Jaksa Agung.
Ini penting untuk dikuatkan saintifiknya.
Hanya saja kalau menurut kami di Jatam,
Ongkos sosial dan kerusakan sosial saya kira.
Berarti kerusakan ekologis begitu lingkungan belum termasuk itu kalau menurut Anda?
Belum termasuk itu karena di sana kita tahu ada belasan orang meninggal.
Ada puluhan warga dikriminalkan di konsesi PT Timah.
Ada orang yang terpaksa harus kehilangan sumber mata pencariannya.
Khusus mereka yang berprofesi sebagai nelayan.
Dan berprofesi sebagai pegiat wisata itu.
Nah, itu kan menimbulkan kerusakan sosial yang struktural bagi mereka.
Yang hampir sampai sekarang nggak pernah difikirkan juga bagaimana pemulihannya.
Seluruhnya tambah kerusakan ekologi tadi.
Hanya saja, lagi-lagi ketika ini dibawa ke pengadilan,
Kita butuh bukti yang kuat.
Scientific evidence yang tidak terbantahkan.
Dan saya kira ini butuh dukungan tidak hanya Jaksa Agung ya.
Saya kira untuk memperkuat hal-hal demikian.
Sesulit apa kemudian membuktikan sebenarnya potensi kerugian negara ini lebih dari itu?
Anda sebutkan kerugian yang bisa dikatakan.
Bagaimana dampak kerusakan lingkungan di sana.
Kemudian juga konflik dengan warga setempat.
Bahkan juga tadi Anda sebutkan ada belum lagi korban yang kemudian menjadi korban di tambang ilegal tersebut.
Karena kita sudah dibuktikan dengan dua putusan pengadilan ya.
Yang keduanya kehitungan kerugian negara yang fantastis.
Tapi kemudian dia berakhir mengecewakan.
Jaksa-jaksa yang bekerja dengan sangat baik.
Kemudian ada ahli yang ingin membantu.
Hanya saja arenanya ketika dibawa ke pengadilan kita butuh hakim-hakim yang cukup cerdas.
Dan hakim-hakim yang cukup berani itu.
Yang punya perspektif lingkungan hidup.
Ketika nggak punya itu selesai.
Anda optimis ini bisa kemudian dibuktikan secara lebih gamblang?
Lebih dari 271 triliun rupiah sebenarnya kerugian dari negara.
Saya kira penting untuk punya sertifikasi lingkungan hidup.
Itu pesan kami dari Jatam, jangan sampai diadili nantinya.
Oleh para hakim yang nggak punya perspektif dan
Tidak punya perspektif lingkungan hidup itu menjadikan, menempatkan perkara ini dalam bahaya.
Kenapa? Karena kami sebetulnya marah dalam situasi ini.
Ini BUMN yang harusnya beroperasi secara baik.
Lalu kemudian memang tujuan dari kesejahteraan rakyat bisa dicapai.
Tapi ternyata kita dirampok terang-terangan oleh para mafia itu.
Jadi kita bahasanya lebih merampok dalam tanda kutip begitu ya.
Merampok kemudian kekayaan alam kita bahkan di sana sampai kemudian dieksploitasi begitu.
Dan sampai ada kerusakan lingkungan di sana.
Konflik dengan warga setempat di sana.
Anda melihat ketika dikembangkan ke tindak pidana pencucian uang ada potensi.
Tadi Anda mengatakan tersangkanya lebih dari.
Salah satunya mungkin pemeriksaan terhadap orang-orang terdekat ini.
Dalam hal ini adalah mungkin keluarga dari Harvey.
Kemudian Helena Lim yang bisa saja ikut membelanjakan begitu ya.
Dengan aset mobil mewah, rumah mewah, barang-barang mewah.
Apalagi kejahatan lingkungan hidup.
Karena ini pertambangan itu kan umbrella act-nya kan memang kejahatan lingkungan hidup.
Karena di bawah lingkungan hidup itu ada perkebunan, ada pertambangan di bawahnya, ada hutan dan sebagainya.
Jadi perspektif ke sana memang penting.
Kemudian gini, saya kepingin menyampaikan ya, bahwa gini Mas Jamil ya.
Itu kita pasal 2, pasal 3 tentang unsur kerugian negara itu kita sudah diketawain negara lain itu.
Harusnya sudah nggak ada lagi, harus dibuktikan.
Itu adalah bukti yang rasional pasti terjadi kalau ada melawan hukum.
Baik dirinya maupun orang lain maupun korporasi.
Udah pasti kerugian itu muncul.
Tapi ketika dicantumkan kerugian menimbulkan kerugian.
Bahkan tadinya dapat menimbulkan, dapatnya malah hilang.
Itu sangat melindungi para koruptor itu.
Itu juga satu hal yang harusnya dievaluasi.
Pasal 2, pasal 3 itu karena kita tidak mau merubah, tidak mau melakukan perubahan undang-undang korupsi.
Jadi bukan saja di istri-istrinya dan orang-orang terdekatnya.
Dan mungkin sebagian besar memang ini hanya operator ya Mas Jamil ya.
Tapi di sana ada direktur loh.
Ada direktur dan mantan direktur kan dari 2015.
Hanya dia itu siapa yang membuat mereka itu.
Direktur maupun mantan direktur itu menjadi leluasa sekali.
Ini siapa? Mungkin yang dimaksudkan Mas Jamil itu kan.
Orang dibalik itu yang kemudian sebagai beneficial ownership.
Yang memang namanya tidak ada di dalam perusahaan itu.
Bahkan perusahaan-perusahaan boneka itu pasti juga ada.
Kita cek nanti di AHU.
Bisa jadi PT-nya betul tapi tidak digunakan untuk hal yang benar.
Di dalam penambangan yang ada berizin dan BUMN apalagi.
Itu muncul penambangan-penambangan liar yang tidak ada izinnya.
Nah, kita harusnya punya mekanisme.
Terus bagaimana negara ini mengantisipasi kalau ada pertambangan?
Bukan hanya Timah yang kemudian beroperasional.
Tetapi ternyata tidak ada perizinannya.
Apalagi yang ada itu terlindungi gitu ya, terlindungi.
Saya sering sekali menghadapi bahkan ke pengadilan.
Di pengadilan itu seperti Duta Palma.
Tapi kita dihadirkan aja tidak.
Itu ahli-ahli dari ahli kehutanan,
Ahli bagaimana kerusakan forest itu.
Berapa sih potensi yang dirugikan seandainya.
Jadi gini, bukan potensi harusnya membeli.
Seandainya ini tidak ada kejahatan.
Itu yang didapatkan kesejahteraan masyarakat itu.
Apa, berapa, dan kenapa jadi tidak ada.
Karena waktu itu 18 orang ahlinya.
Tapi ya sedikit yang dihadirkan pun.
Seperti apa ya kita tuh berbicara TPPU.
Tetapi kalau hakimnya tidak memahami.
Ya semua itu sia-sia.
Jadi sekarang kita minta kepada Mahkamah Agung.
Dan integritas para hakim-hakimnya.
Karena percuma kita setengah mati di sini.
Pada akhirnya penentunya adalah hakim.
Bagaimana kalau hakimnya sendiri pemahamannya.
Atau memang tidak ada waktu untuk memahami atau tidak.
Tetapi adil itu kan juga harus.
Ada itu bukan berarti tidak mempunyai pilihan apa-apa.
Kalau dia tidak mengerti permasalahannya.
Mereka harus memihak kepada yang diyakini sebagai.
Itu adalah keterangan yang objektif dan ilmiah.
Jangan sampai kemudian kita di sini begitu ya.
Ahli-ahlinya semuanya pembuktiannya lebih lengkap.
Terus kemudian di persidangan.
Ya malah lemes begitulah ya kita ya.
Nah, Mbak Yanti, ini.
Kalau misalkan pindah ada uang dari hasil TPPU ini begitu ya.
Uang dari keuntungan korupsi tersebut.
Kemudian dipindah alihkan ke keluarga.
Dan kemudian mungkin rumah, mobil atau semacamnya.
Ini ada potensi keluarga ini juga diperiksa.
Ini kita jangan pernah lupa ada PPATK.
Jadi tadi kalau Mas Jamil mengatakan.
Tercover oleh karena ini public figure dan sebagainya.
PPATK tentu akan melihat public figure yang kemudian misalnya suaminya ini atau istrinya ini.
Itu ada bagaimana rekeningnya, mau tidak mau harus ya.
Rekeningnya harus diperiksa karena menurut penyidikan.
Ada dari tersangka atau calon tersangka yang sangat kuat ini atau
Ada uang masuk kepada rekening orang lain.
Dan ketika penyidik membuka rekening orang lain ini.
Tidak usah minta izin pada pemilik rekening.
Yang pemilik rekening sendiri tidak usah tahu.
Nah, ini mereka mengatakan bahkan minta surat kuasa dari orang yang dicurigai.
Menurut hasil dari PPATK.
Dicurigai bahwa ada uang ke rekeningnya.
Dan kemudian dia tampil sebagai public figure.
Seolah-olah kita semua harus memaklumi, oh uangnya pasti banyak sekali.
Tetapi nanti kita bukti material kita.
Ada tidak dari rekening itu yang masuk.
Bukan dari hasil dia sebagai artis.
Sebagai apa tadi yang satu lagi itu ya?
Jadi ini sekarang kita menunggu PPATK.
PPATK harusnya sudah jalan.
Sudah Kejaksaan Agung sudah minta rekening.
Yang 16 ini mengalirnya ke mana?
Nah, untuk TPPU adalah orang-orang yang menerima aliran-aliran dana ini.
Siapa saja keluarga dan juga mungkin.
Nomor satu itu keluarga dan orang terdekat.
Atau komplotan mereka itu yang bersama-sama.
Pasal 5 itu adalah pasif, memang ancaman pidananya hanya 5 tahun dibandingkan yang aktif.
Karena uang itu akan harta kekayaan yang punya 271 triliun itu adanya di situ.
Jadi pasal 5 itu menjadi sangat penting.
Dan ini Indonesia sangat jarang menggunakan pasal.
Ya memang semangatnya untuk menelisik uang itu sampai mana.
Jadi kita harapkan ada keseriusan yang lebih begitu ya.
Keseriusan yang benar-benar dilakukan oleh pemerintah.
Untuk benar-benar mengembalikan kembali kerugian negara.
Kembali ke pemerintah begitu ya, ke negara.
Nampaknya ya dari pengamatan mungkin kalau kita ada riset ya.
Pemidanaan penjara itu tidak sangat tidak menjerakan.
Itu lembaga pemidanaannya itu.
LP-nya itu juga LP yang seperti orang indekos.
Yang paling ditakutkan adalah mereka itu dimiskinkan.
Bukan dimiskinkan, sebetulnya ditarik kembali dari haknya rakyat.
Nah itu jadi ada satu amanah pada penegak hukum.
Pada negara melalui penegak hukumnya.
Termasuk hakim adalah harus bertanggung jawab.
Bahwa uang-uang rakyat itu harus kembali lagi kepada rakyat.
Harus ada keseriusan yang benar-benar dilakukan.
Baik itu dari pemerintah supaya karena mereka ini memiliki uang yang bukan haknya.
Mbak Yenti Garnasih, pakar tindak pidana pencucian uang.
Dan sebelumnya ada Kepala Divisi Hukum Jaringan Advokasi Tambang atau Jatam,
Muhammad Jamil telah bergabung bersama kami.
Terima kasih untuk perspektifnya Mbak Yenti, Mas Jamil.
Assalamualaikum, selamat pagi, sehat selalu.